Status Facebook Irma Zulkifli Nasution yang dinilai mengundang atau mengandung ujaran kebencian.
Ikut menyeret suaminya, Komandan Kodim 143 Kendari Kolonel Hendi Supendi.
Sidang etik militer memutuskan Kolonel Hendy Supendi divonis melanggar Undang-Undang Disiplin Militer.
Dan Sumpah Prajurit TNI sehingga dijatuhi hukuman berupa ditahan selama 14 hari.
Serta jabatannya dicopot.
Sidang etik militer terhadap Komandan Kodim 143 Kendari Kolonel Hendi Supendi.
Berlangsung di markas Korem 143 Haluoleo Sabtu pagi.
Sidang etik militer yang dipimpin Komandan Korem Kendari Kolonel Justinus Nono Yulianto.
Memutuskan bahwa Kolonel Hendi Supendi melanggar Undang-Undang Nomor 25 Tahun 2014.
Tentang hukum disiplin militer dan Sumpah Prajurit TNI.
Karenanya, Kolonel Hendy Supendi dijatuhi hukuman berupa penahanan selama 14 hari.
Serta jabatannya sebagai Komandan Kodim 14.
Kendari juga dicopot.
Pencopotan Kolonel Hendy Supendi akibat status Facebook istrinya Irma Zulkifli Nasution.
Yang dinilai mengandung ujaran kebencian.
Irma Zulkifli Nasution menulis status di akun media sosial Facebook.
Beberapa saat setelah peristiwa penusukan yang dialami Menko Polhukam Wiranto,
Di alun-alun Menes, Pandeglang, Banten.
Meskipun tidak menyebut nama Wiranto,
Namun status tersebut diduga berkaitan dengan peristiwa yang dialami Menko Polhukam Wiranto.

Suami harus membimbing istrinya.
Dan juga keluarganya. Itulah yang dari.
Ketaatan itu di tentara tidak ada tawar-menawar. Kalau nanti istrinya atau anaknya bermasalah, pasti orang tuanya.
Kemudian dilanjutkan dengan upacara serah terima jabatan Komandan Kodim 1417 Kendari.
Dari Kolonel Hendy Supendi kepada Kolonel Alamsyah di Aula Manunggal Korem 143 Halu Oleo.
Irma Zulkifli Nasution yang menyaksikan upacara serah terima jabatan suaminya.
Berulang kali menyeka air mata saat bersalaman dengan kolega suaminya.
Dan sesama anggota Persit Kartima Kodim Kendari.
Baik Kolonel Hendy Supendi maupun istrinya Irma Zulkifli Nasution.
Mengaku menerima dan siap menjalani hukuman yang dijatuhkan institusinya.
Keduanya berharap peristiwa ini dapat menjadi pelajaran bagi mereka dan semua pihak.
Kolonel Hendy Supendi selanjutnya akan menjalani masa hukuman penahanan selama 14 hari.
Di markas Denpom Kendari.
Irma Zulkifli Nasution juga diduga melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Sehingga akan menghadapi proses hukum.
Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.